Dua pemohon gugatan syarat usia Capres-Cawapres di Mahkamah Konstitusi mencabut laporannya per Selasa siang. Alasan pencabutannya adalah pemohon turut merasa laporannya belum sempurna karena lemahnya argumentasi.
Agenda sidang pada 26 September harusnya adalah perbaikan permohonan. Namun di awal sidang, Wakil Ketua MK Saldi Isra menanyakan apakah benar pemohon hendak menarik permohonan soal gugatan syarat usia Capres-Cawapres.
Di pasal 169 huruf Q Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017. Hal ini dibenarkan oleh pemohon Hite Bandengan. Pemohon menarik permohonannya ya? Baik, Yang Mulia. Kenapa ini bisa disampaikan alasannya? Alasan yang